Wali Kota Bandung Ridwan Kamil menanggapi beredarnya video yang mempertontonkan beruang madu di Kebun Binatang Bandung.
Beruang madu yang kondisinya memprihatinkan ini merupakan cerminan buruknya sistem tata kelola dan juga manajemen di kebun binatang milik swasta tersebut.
Pemerintah Kota Bandung telah menyampaikan surat kepada Kementerian Lingkungan Hidup agar segera mengambil alih pengelolaan Kebun Binatang Bandung.
Video beruang madu koleksi Kebun Binatang Bandung yang tampak kelaparan dan kurus menjadi pemberitaan media internasional.
Petisi penutupan wisata konservasi tersebut juga beredar luas.
Wali Kota Bandung Ridwan Kamil akan melayangkan surat teguran kepada pengelola Kebun Binatang Bandung agar secepatnya memperbaiki fasilitas pemeliharaan hewan.
Beruang madu yang kurus serta kematian gajah betina beberapa bulan lalu membuat citra kota Bandung di dunia internasional buruk.
Tidak sedikit aktivis hewan dari mancanegara yang menganggap kebun binatang dikelola pemerintah Kota Bandung.
Jadi saya menghimbau lewat media ini ke Ibu Menteri, Ibu tolong, ini berkali-kali Kebun Binatang Bandung disorot karena pengelolaannya yang buruk.
Binatangnya tidak terurus sampai menjadi perhatian dunia, tolong dari tim kementerian turun langsung dan menertibkan sesuai dengan pri.
Kehewanan agar tidak terjadi lagi hewan-hewan yang kurus dan tidak terurus.